Yang pertama, ada warung gulai dan sate Pak Rebing.
Walaupun lokasinya cukup tersembunyi pemirsa.
Warung gulai legendaris ini punya banyak penggemar loh.
warung pak rebing buka sejak tahun seribu sembilan ratus empat puluh dua
Dengan 7 menu andalan yang dapat Anda pesan di sini.
Oke, kali ini saya akan santap serba domba.
Perbedaan daging domba dan kambing terletak pada teksturnya.
Daging domba cenderung lebih basah dan berlemak ketimbang daging kambing.
Juga kita ngajar dari teksturnya, dia lebih lembut dan rendah kolesterol juga.
Ini yang jadi primadona utamanya nih, dombanya.
Tapi kalau daging domba itu memang lebih empuk daripada kambing.
Dan nggak ada rasa amis sama sekali.
Masakan mantap ini.
Tak kurang dari 15 kg daging domba ludes terjual dalam sehari.
Kalau pakai yang ini, karena kuahnya nggak dominan.
Jadi lebih terasa dombanya.
Kita bersihkan lagi ya.
Ini nggak amis sama sekali.
Ada sayur ini.
Sate dombanya.
Saya jarang makan sate domba, agak lupa rasanya.
Jadi nasi itu manis teksturnya.
Gurihnya tuh tidak terlalu banyak.
Tapi tidak seserat daging kambing.
Selain makanan hangat berkuah, ada juga nih nasi kebuli yang jadi pelengkap aneka sajian daging domba.
Rempahnya tuh loh, serius, serius, saya nggak bohong.
Yang kedua ekstra panjang itu risol.
Jadi di sana itu ada satu stupa yang
Jangan buru-buru ke Bogor dulu.
Cobain deh soto mie Bogor Puri Pak Haji Darjo di Kembangan, Jakarta Barat.
Yang bikin juara nih, risolnya puan.
Kalau dipotong-potong bisa jadi 20 bagian.
Dalam sehari, 12 kg risol habis terjual.
Kuahnya menggunakan kuah bening nih pemirsa.
Bisa pernah nggak sih makan soto, kuahnya bening?
Wah, dahsyat. Ini.
Karena pakai bagian paha.
dan ini nggak ada
Itu saya pikir agak keras.
Ups, biar semangat, jangan lupa pakai sambalnya.
Wah, ini sama telapak tangan saya aja, waduh.
Pernah nggak sih pemirsa makan yang gorengan?
Tapi dia itu dari si isiannya udah gurih banget. Isiannya.
Rasa nikmat, harga bersahabat.
Rian Fernando, Dwi Agung, CNN Indonesia.